Mas sama si Neng belum bangun.
Pergi sama temennya.
Garut, Pak. Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut. Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Mang U di sini aja.
Ada si Kemot di jalur angkot.
Saya masih bingung harus gimana sama dia.
Sementara kita biarin aja sampai si Bubun sembuh.
Terus bisa aktif.
Kita beresin masalah si Kemod.
Kalau si Bubun ada.
Garut, Garut, Garut, Garut.
Kang, saya sudah sehat.
Sudah bisa aktif lagi?
Sekarang mau ke terminal.
Jangan ke terminal dulu.
Kita ketemu di tempat lain.
Di markas kecil.
Edo belum datang.
Mama mau beliin papa apa?
Papa mau Mama beliin apa?
Berarti si Ujang juga nggak datang.
Sekarang beneran hari Minggu.
Mas sama si Neng belum bangun.
Emak ke Rancaekek.
Pergi sama temennya.
Ke mana? Punclut. Makan nasi merah sama ikan.
Emangnya mau ke mana lagi?
Kamu gak ada ide?
Ayo Kang, cepetan, udah mau mulai.
Di Gedung Sate kan lagi ada arak-arakan Gemilang Nusantara.
Terus pasti di sana juga penuh banget.
Terima kasih mau nonton.
Jenderal Sudirman, Imas juga, iya.
Mamang sekarang hebat nih.
Jadi juri untuk arak-arakan Nusantara ini.
Jadi ada 26 kabupaten kota di Jawa Barat yang ikut.
Dan 16 provinsi.
Jadi ini luar biasa.
Makanya kemarin Mamang telepon.
Saya bilang gitu ya, kalau Pak Jenderal Sudirman pulang harus nonton Kemilauan Nusantara. Iya. Kang.
Rani ajakin langsung.
Calon jenderal harus melihat kesenian.
Nah, Mamang harus ngajurian.
Dan juri itu harus ke sana sini. Oh, Ya. Jadi Mama mau ke sana ya. Nonton ya, enggak? Ayo, Mas. Ya. Ya, Mang. Makasih, Mang. 3, 2, 1.
Iya, kita beri tepuk tangan yang meriah.
Dilakukan oleh Bapak Gubernur, Bapak Wakil Gubernur.
iya makasih mak
Thank you.
perlepatan panggung yang sudah dibangun oleh bapak gubernur baruk
Kita mau ke Punclut jam berapa?
Kita kan ke sana mau makan siang.
Perginya ya nanti aja.
Waktu saya dapat kabar kamu dikeroyok orang sampai nggak sadar.
Terus dibawa ke Citapen.
Saya minta bantuan Kang Murad buat nyari tahu siapa orang yang ngeroyok kamu.
Orang-orang suruhan Kemod.
Saya harus bikin perhitungan sama Kemod.
Itu nggak akan bikin masalah jadi selesai.
Tapi jadi tambah rumit.
Masalah ada hubungannya dengan hilangnya Cecep.
Mang Uu juga hampir celaka.
Tapi nasibnya masih bagus.
Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Garut, Garut, Garut.
Kita nunggu komando dari Dik Dik.
Kang, nasib Taslim sama seperti Bubun.
Kejadiannya kemarin sore.
Tapi saya baru dapat kabar tadi pagi.
Saya mau cek dulu, nanti kita kontak lagi.